Di rumah kita ada suara tangisan anak bayi.
Anak kita. Nanti kita ngejaganya gantian.
Kalau dede cantik capek atau ngantuk, biar Asobri yang ngejagain.
Insya Allah dikabulkan sama Allah.
Nanti kita akan beli rumah.
Tapi nggak usah yang besar-besar.
Yang penting di dalamnya penuh kasih sayang.
Kamu tahu kenapa berlian itu mahal?
Karena jumlahnya tidak banyak.
Dengan siapa pun nanti kamu menikah.
Beli telur saja, Doi.
Kenapa harus beli telur?
Beli cabai atau telur?
Kamu belinya apa?
saya gak mau beli telur
Telur setengah, Mang.
Jangan dulu atukum.
Buat saya, Doi.
Bukan buat kamu.
Kamu girang sekali, Dang.
Si Aceng memangnya dapat masalah apa?
Motornya dijual.
Si Aceng makin melarat.
Kamu terbayang tidak kalau.
Debbie, anak kamu tiba-tiba meminta.
Untuk kamu memboncengi Aceng setiap hari.
Kenapa anak saya jadi musuh ya sekarang?
Ini bete itu.
Saya nggak tahu atuh kum.
Gak usah dijelasin.
Stroke nanti kum.
Udah, lupakan saja lah.
Saya teh bingung kalau nggak dijelasin.
Ngomong lah berdua.
Ini saya jadinya beli cabai.
Apa beli telur?
Masuk akal kalau Kang Dasep berubah sikap.
Dan katanya teh Mang Dasip juga mau membantu kita.
Mempertahankan tanah, air yang tersisa ini.
Cuma satu kuncinya.
Jangan ada yang berkhianat.
Masih ada yang mau dibeli, Pak?
Mau belanja tidak?
Seharusnya kamu belanja dong.
Kasihan tukang sayurnya.
Tadi pasti dia sudah datang ke sini.
Tapi kita tidak ada, terus dia balik lagi.
Gak usah dipikirin lah, Kum.
Sekarang masa saya mesti beli sesuatu yang saya tidak butuhkan.
Demi untuk orang lain.
Karena belum dapat rezeki.
Ya nggak harus gitu juga.
Rezeki ada yang atur.
Apa tuh, Kang Dadang?
Tapi saya teh jadi kepikiran omongan kamu nih.
Jangan-jangan si Aceng.
Belum tentu juga si Aceng itu dijual motornya.
Siapa tahu dibawa ke bengkel.
Ngapain juga Mas Suha jujur sama kamu?
Asobri akan selalu sayang sama dede cantik.
Dede juga akan selalu sayang sama Asobri.
Asobri akan selalu ngejaga dede cantik.
Asobri akan kasih semuanya yang terbaik buat dede cantik.
Makasih ya, A.
Ini aneh, Dang.
Semua RT harus kerja bakti di RT 7.
Kan kita semua juga tahu RT 7 tidak ada selokannya.
Kalau misalnya kita mau kerja bakti, ya harusnya RT 5 dulu.
Nah itu, saya mah tidak mau.
Yang di RT 01.
Ya kerja bakti ya di RT.
01, nggak mau di.
07. Nih, lihat aja undangannya baca.
Enaknya jadi ketua RT.
Kamu teh muji apa ngeledek ya, Doi?
Saya emang gak pernah ngeledek atuh Kang Dadang.
RT 7 itu RT-nya Entin kan?
Bangetan tuh si Kemet.
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet tuh kebangetan.
Sengaja dia bikin begitu supaya bisa ngobrol seharian sama si Entin.
Ya itu makanya kenapa RT 1 tetap kerja bakti di RT 1.
Karena Aceng ada di RT 1.
Dede cantik pengen punya anak berapa?
Belum juga nikah, udah mikirin anak.
Asobri teh pengen banget di rumah kita ada suara tangisan anak bayi.
Biar Asobri yang ngejagain. Amin. Berdoa aja ya, A. Insya Allah dikabulkan sama Allah. Amin. Nanti kita akan beli rumah.